Juventus kembali hadir di tanah air melalui Juventus Village setelah terakhir kali berkunjung bersama tim utama pada 2014 lalu.
Eksebisi yang digelar mulai tanggal 27 hingga 29 Januari ini memamerkan beberapa memorabilia Juventus seperti jersey klub dan beberapa trofi yang pernah dimenangkan I Bianconeri.
Beberapa trofi di antaranya trofi Liga Champions yang dimenangkan pada tahun 1996, trofi Scudetto Serie A musim 2019-2020, dan Coppa Italia musim 2017.
Trofi-trofi inilah yang menjadi salah satu magnet utama bagi para penggemar Juventus selain bertemu langsung dengan idola mereka, Edgar Davids.
Yang pasti sih foto sama piala-pialanya. Tapi tadi sih udah dapet sempat foto sama Edgar Davids.
Tanda tangannya juga, jadi lumayan puas lah sebagai Juventini.
Yang pastinya senang karena bisa ketemu langsung, tatap muka langsung bersama Legend.
Tamu istimewa pada acara kali ini, Edgar Davids pun memanfaatkan momen ini untuk menyapa para penggemar.
Menurutnya, penting untuk menjaga koneksi antara klub dengan basis penggemar Juve terbesar di luar Italia.
Ia pun menceritakan kenangannya bagaimana di Juventus.
Ia merasa seperti
Berada dalam sebuah keluarga.
Dan hal ini menurutnya yang membuat Juventus dapat selalu bersaing di level yang tertinggi.
Baik di Italia maupun di Eropa.
My fondest memories is that not only that we were winning, but that the Juventus Club is a family.
Teams claim to do that, but I can assure you that what I've learned so far is that.
We are a real team, not individual players.
About a real team and a big family. That's what I
Rangkaian acara ini nanti.
Akan ditutup dengan nonton.
Bareng pertandingan.
Juventus melawan Monza pada Minggu malam yang juga.
Rencananya dihadiri.
Langsung Edgar Davids. Diego Basro, Nabil.